Pasti dia cuma mau cari perhatian kamu doang, Afif.
Aku ingatkan sama kamu.
Kamu jangan pernah hadir di antara aku sama.
Kamu tenang aja, ini urusan tante.
Ngapain kamu telepon?
Aku ingin kasih tahu hal penting buat Afif, Ma.
Memangnya yang melahirkan kamu adalah saya?
Ya, enak aja, saya itu bukan mama kamu.
Dengar ya, ini telepon udah dikasih ke saya.
Itu tandanya Afif udah gak mau lagi terima telepon dari kamu.
Afif sekarang udah punya istri.
Yaitu Cynthia.
Jadi tolong ya, kamu jangan ganggu-ganggu lagi.
Ya, jangan telepon.
Jangan bertemu langsung dengan Afif.
Kalau sampai kamu melanggar,
Kamu akan berurusan dengan saya.
Kamu nggak tahu kan siapa saya?
Ayo cepet. Yuk. Ayo sayang, yuk.
Afif, kamu udah bener-bener ninggalin aku.
Aku. Kamu gak tega, Afif.
yaudah handphonenya kita tinggal sini aja kali ya
Aku.

Bella, mau ke mana?
Aku mau ketemu sama ibu aku.
Dokter, kamu harus istirahat.
Aku mau ketemu sama ibu aku.
Iya, kamu istirahat dulu.
Tampaknya pasien terlalu banyak mendapatkan tekanan emosional.
Dan butuh istirahat sekarang ya, Pak.
Baik, saya permisi ya.
kamu masih lama enggak di kamar mandinya
Kenangan kita. Kenapa kamu mengembalikan?
Ini, apakah kamu telah
Menghapus semua harapan yang pernah kita buat. Kamu bawa hadiah?

Kasih aku cincin itu.
Satu hal yang baik dari pernikahan kita adalah.
Karena kamu tahu segalanya.
Jadi aku tidak perlu menutup apa pun dari kamu.
Sekarang kamu bisa memiliki aku.
Tapi kamu harus ingat baik-baik, Cynthia.
Jiwa dan cintaku itu hanya untuk Bella.
Nih, ada telepon dari orang yang katanya memiliki hati dan jiwa kamu.
eg kita arya mendatemi
dia kita hantar kita hantar
Apa yang terjadi sama Bella?
Kamu jangan pergi, aku mohon.
Aku terima posisi apa pun yang kamu pikirin sama aku saat ini.
Tapi please kamu jangan pergi.
Ini tuh malam pernikahan kita, Afif.
Aku mohon kamu jangan.
Kalau kamu tetap pergi dari rumah ini.
Sama aja kamu kayak menghina aku dan keluarga kamu.
Bella di rumah sakit.
Dan sebagai suaminya aku harus jenguk dia.
Afif, itu terlalu kebetulan.
Gak mungkin sekarang Bella di rumah sakit.
Pasti dia cuma mau cari perhatian kamu doang, Afif.
Aku ingatkan sama kamu.
Kamu jangan pernah hadir di antara aku sama Bella. Afif!
Jangan pergi, Afif.
Kamu kenapa nangis?
Ayo buka pintunya, kasih tahu ke tante ada apa sih?
Ada yang disembunyikan.